Tumpukan potongan kulit kabel ditemukan menyumbat di saluran drainase sepanjang Jalan Garuda, Kemayoran, Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Limbah kulit kabel ini diduga merupakan ulah pencuri kabel bawah tanah yang sengaja membuangnya di saluran drainase.
Akibatnya kawasan ini kerap terjadi genangan jika turun hujan.
Petugas Suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Pusat memindahkan limbah kulit kabel di saluran drainase di sepanjang Jalan Garuda Kemayoran, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Potongan kulit kabel berukuran lebih dari 1 meter ini dibersihkan karena menyumbat saluran drainase.
Akibatnya kawasan ini kerap tergenang banjir saat hujan tiba.
Hingga Rabu siang proses pembersihan masih berlangsung dan kulit kabel yang diangkut telah mencapai satu truk.
Menurut Lurah Kemayoran.
Rahmat Fajar, limbah kulit kabel ini diduga merupakan ulah pencuri kabel bawah tanah.
Mereka sengaja meninggalkan kulit kabel dan membuangnya di saluran drainase. Ternyata kami temukan kabel-kabel bekas yang hasil pencurian kalau menurut kami ini, karena infonya kabel Telkom yang sudah tidak berfungsi, jadi tinggal kulitnya saja yang menyumbat saluran, khususnya di sepanjang Jalan Garuda.